Sejak dilantik sebagai Bupati Wonogiri.
Pada 7 Februari 2016.
Sudah terpatri dalam hati.
Menyelesaikan persoalan kemiskinan.
Di Kabupaten Wonogiri.
Pria yang akrab disapa Jekek ini.
Tak menginginkan rakyatnya.
Mengalami nasib serupa.
Kisah Jekek dan sepak terjang.
Orang nomor satu sekaligus ketua.
DPC PDIP membangun.
Kami, Ibu, saya. Halo Ibu, apa kabar? Terus Kerja bakti mau dalan. Di mana? Situ Ngalor. Terus bersih kebun. Mbak.
Pengen kenal sama Ibu Pak Jekek. Ini anaknya udah jadi bupati, tapi dulu ceritanya seperti apa sih, Bu?
Zaman masih kecil, Mas Ceritanya miskin banget, Bu. Anaknya rangga punya, rangga pendidikan, Bu.
Tukang jamu wis beginilah Allah ngasih rezeki, dipercaya sama Allah, ma keluarga-keluarga mriki.
Bu. Umur aku udah 70 tahun saya, Bu. Manja, ini manja. Lama.
Nggak ketemu, ketemu Bu, jarang pulang ini soalnya. Kangen ya, Bu, ya? Iya. Titik balik atau titik rendahnya.
Seorang Mas Jekek apa sih, Mas, dalam hidup? Saat sebagai pribadi berada pada sebuah keluarga.
Keluarga dengan keterbatasan. Kebetulan pada waktu itu kami mendapatkan sebuah kondisi.
Ibu harus operasi. Kelenjar PAM saya ingat betul, saya nggak paham karena kita juga orang awam, apa sih ini?
Konon katanya potensi untuk segera dilakukan tindakan-tindakan medis. Ya sudah. Yang saya sangat
Terpukul waktu mau dilakukan tindakan operasi, ibu ngasih uang 750.000 waktu itu. 50-an.
Ribu biru itu diikat sama karet, disampaikan ini utang sama Pak Heri. Saya ingat betul itu.
Itulah titik balik, maka saya harus mulai berbenah, mulai menata diri, mulai memperbaiki.
Kuat PC Perjuangan.
Wah, luar biasa.
Pasti kalah ya.
Pause dulu kita, aduh.
Diajak olahraga main badminton loh, Mas Jekek. Luar biasa ini.
Gimana Mas tadi mainnya, lumayan lah ya?
Jos. Yang penting pertama sehat.
Jadi berdampak kepada suasana kebatinan.
Yang penting tadi apa koknya lewatin.
Lewat net saja, kita aliran berkeringat aja.
Mas Jekek, ini hobi olahraga.
Sejak kapan Mas hobi olahraga?
Apakah semenjak jadi bupati atau dari dulu-dulu sudah senang olahraga?
Olahraga apa aja yang disenengin?
Kebetulan olahraga ini sudah menjadi hobi kami dari kecil ya.
Mungkin dari remaja ya.
Kita memang ya hidup di lingkungan pedesaan harus aktif.
Kadang aktivitas kalau masa sekolah libur ke sawah, ke jalan.
Jadi sela-sela itu kita isi dengan aktivitas olahraga.
Mas Cekek ini bisa diceritain ini soto apa nih?
Udah menggoda selera ini.
Mbah Domo itu artinya kalau dulu boleh ngutang.
Masih masa transisi.
Masa untuk mencari jati diri waktu itu.
Nggak punya skill, nggak punya modal finance atau apa pun.
Ya sudah, akhirnya apa pun dilakukan.
Nah, kalau sarapan di sini, Mbah Domo.
Berarti ini adalah tempat makan bersejarah bagi Mas Jack.
Bagi saya ini sangat bersejarah.
Katanya sampai nggak menyentuh ayam itu gimana ceritanya, Mas Jack?
Ya paling bakwan, tempenya waktu itu tempe tepung itu.
Nanti yang punya uang beberapa diambil ini.
Ya gitu aja.
Itu sejarah kan.
Dulu sama temen-temen ke sini makan bareng.
Iya, sama geng-geng itu.
Kalau kami bicara di sini konco berjuang.
Sesusah apa sih, Mas, waktu itu sampai ngutang di sini? Hmm?
Kalau saya cukup susah ya.
Ibu bakul jamu.
Terus adik saya dua.
Ayah ya kebetulan, mohon maaf lah.
Kami dari keluarga yang tidak ideal, broken.
Maka atas kondisi itu tentu naluriah kita harus bertahan.
Bertahan dalam kondisi keterbatasan.
Nggak punya skill, nggak punya material.
Lahir dari keluarga yang kasta-kasta sudra, kasta biasa.
Tapi ya sudahlah.
Itu garis tangan kami, itu takdir kami.
Kita bersyukuri aja.
Mas Jekek ini geng-gengnya ada yang bertato.
Berarti bener nih.
Katanya preman dulu.
Kalau bicara preman nanti cari info teman-teman aja.
Ya.
ya itu malah preman
jadi semuanya melakukan preman
Preman. Jadi semuanya mengaku preman. Ya. Preman.
Hello Kitty, baik. Gimana Mas JK itu ceritanya dijulukin mantan preman?
Saya tadi kita sampaikan.
Untuk bertahan hidup kita nggak bisa mengandalkan pada siapa pun.
Tapi kita bukan yang meminta-minta gitu loh.
Nggak mau loh kita.
Ya kita berjuang.
Bang.
Ada potensi apa masuk.
Ada potensi apa berjuang dikelola dengan profesional.
Cuman memang karena waktu itu ya.
Seperti apa ya bahasa yang paling tepat.
Nggak pernah berpikir panjang.
Yang penting ambil risikonya, pikir belakang.
kira kira begitu aja
langsung aja ini ke makanan
Oke. Langsung aja nih ke makanan, ini kayak istimewa.
Pertama ini soto piring.
Disajikan dengan tungku areng.
Cita rasanya oke.
Memang ini diwariskan kepada anak-anaknya.
Agar ini dijadikan sebuah wisata kuliner ya.
Wisata kuliner yang ikonik kita.
Nanti di sini sering Pak Wardoyo, senior kami Bupati Sukoharjo.
Pejabat itu sering ke sini.
Jadi salah satu makanan khas.
Khas Sukoharjo ini termasuk soto legenda.
Kalau Jaga ini super legenda.
Karena Mbah Domo artinya boleh ngutang.
Aku mau ngerasain soto yang boleh. Oh.
Sih boleh ngutang.
Kalau sekarang bayarnya nggak usah dihitung.
Oke, nggak usah dihitung.
Nggak usah berapa, tinggali kembaliannya.
Kagem Simbah saja.
Berarti udah ada yang dulu-dulu sekarang. Iya.
Itu bunga yang harus kami bayar.
Bunga yang harus kami bayar.
Kalau sudah politik berbiaya tinggi.
Biasanya masyarakat kurang mendapatkan manfaat dari proses.

kalau kebal nanti ini
Yang nanti akan Indonesia Sendangmulyo. Mas JK.
Kalau Wonogiri, orang-orang pasti kenalnya sama bakso. Sebenarnya apa nih yang ikonik sama Wonogiri, Mas?
Ya, kalau Wonogiri ini sesuatu yang paling ikonik tentu semangat kami. Bicara Wonogiri itu karena
Kita spirit Vikingnya tinggi, warga kami merantau sampai di mana. Maka yang paling ikonik tentu kami.
Punya masyarakat yang punya semangat kemandirian cukup luar biasa. Itu sesuatu struktur sosial.
Yang kami miliki. Kalau ikonik di bidang wisata kita punya Gajah Mungkur. Ini salah satu waduk.
Terbesar yang ada di Indonesia. Proses pembangunannya cukup panjang, 1982 ya peresmiannya.
Di dalam prosesnya tentu ada proses yang cukup mendramatisasi.
Jumlah penduduk yang ditransmigrasikan berapa, menenggelamkan 57 desa, 8 kecamatan, 27.
Masyarakat kami harus trans ke Sentiong, ke Sumatera, itu bagian dari cerita-cerita ikonik.
Yang selalu melekat dengan Gajah Mungkur. Untuk kuliner kita ada bakso, kita ada mie ayam, kita
Ada ayam goreng yang menjadi khas dan tentu kuliner nila.
Bakar, botok nila dan yang lain itu bagian dari kuliner-kuliner ikonik di Kabupaten Wonogiri. Mas Kiki ini juga dua periode kan cukup menorehkan.
Prestasi begitu kan. Kalau kita berbicara by data, bahkan pernah menjadi juara satu PPH berarti.
Penghargaan pembangunan daerah. Ya, oke. Dari 27 dari 35 kabupaten.

Seperti apa prestasi-prestasi dan juga target-target yang nanti akan dicapai di menjelang akhir jabatannya ini? Kalau capaian-capaian itu dianggap sebuah prestasi,
Tentu di dalamnya ada sebuah proses. Proses yang diinisiasi oleh para OPD kami, para perangkat.
Kerja kami yang diorkestrasi oleh Bapak Sekda. Maka kolaborasi dan sinergi ini berpikir pada
Kembali kepada proaktif, kita menentukan skala prioritas, fokus pada tujuan akhir, dan berpikiran.
Kebersamaan, itu tentu kita akan mencapai visi.
Yang sudah kita tetapkan. Apa itu? Maju, mandiri, dan sejahtera.
Maka saat PPD kami dianggap baik atau terbaik di Jawa Tengah.
Menarik tadi ketika berkumpul dengan warga, Mas juga menawarkan untuk dikasih uang 100 ribu atau sembako, warga nolak nih. Berarti bagaimana cara mempunyai mindset yang berbeda, tidak menggunakan money politik?
Kami berangkat dari sebuah struktur pemerintahan ini kan produk dari demokrasi.
Demokrasi memberikan kewenangan seluas-luasnya, otorisasi diberikan mutlak kepada masyarakat.
Untuk memilih, menentukan siapa nanti yang dipercaya menjadi pemimpin.
Problem besarnya adalah apakah masyarakat kita paham esensi pemimpin itu seperti apa.
Kewenangannya sampai di level berapa, batasan-batasannya apa, kan nggak paham.
Maka yang terjadi adalah politisasi dengan kemampuan uang, dengan janji-janji, dengan politik identitas.
Dengan memberikan sesuatu yang bersifat material, sembako, atau apa pun.
Menurut cara pandang kami itu sebuah langkah yang menciderai dari demokrasi.
Itu sendiri atas visi misi yang disiapkan oleh partai politik atau pihak-pihak lain yang berkepentingan dalam demokrasi.
Jadi bukan menawari sesuatu yang sifat pragmatis.
Itulah yang menyebabkan high cost, politik berbiaya tinggi.
Kalau sudah politik berbiaya tinggi, biasanya masyarakat kurang mendapatkan manfaat dari proses demokrasi itu.
Nah, itu yang kami rubah di Wonogiri.
Kita mencoba untuk merepresentasikan kepercayaan publik.
Dengan apa? Menyiapkan program-program.
Yang program itu adalah program yang disuarakan, diaspirasikan dari masyarakat.
Mau melalui musdus, musdes, musrebang kecamatan, musrebang kabupaten.
Itu ruang-ruang yang kami buka sebagai ruang untuk apa?
Merepresentasikan partisipasi publik.
Dari partisipasi itu kami olah, kami sinergikan dengan RPJMD kami.
Dan kami lahirkan dalam bentuk kegiatan.
Dan alhamdulillah Mbak.
Mbak Naya bisa melihat sendiri tadi.
Respon masyarakat seperti apa, animonya bagaimana, termasuk sikap.
Tidak hanya respon, tetapi berani mengambil sikap.
Sikapnya adalah kami akan melanjutkan program-program pemerintah.
Itu bagian dari proses edukasi politik.
Berapa lama Mas Jekek bisa meyakinkan masyarakat merubah mindset seperti itu?
Kalau bicara ukuran waktu, kami akan mengkomparasikan.
Sebuah data bahwa saya dilantik 2000.
Masa transisi, ada proses internalisasi. Bagaimana sinergisitas itu kan diawali dari kontraksi internal.
Kontraksi internal inilah adalah titik baliknya di sini.
Sukses dan tidaknya adalah saat kita bisa memanajerial internal ini dengan baik.
Dilantik butuh waktu 1 tahun membangun harmonisasi.
Maka 2018 mulai menjalankan anggaran.
2019, masyarakat sudah memberikan apresiasi, kepercayaan kepada kami.
Indikatornya apa? Partai yang kami pimpin naik 120%.
Perolehan kursinya dari 13 kursi ke 28.
Nah itu bagi saya kalau tadi bicara waktu, cukup waktu 2 tahun.
Untuk kami menyelenggarakan proses politik berbasis program, politik substansi.
Dengan membuka ruang-ruang edukasi dalam pola kultural.
Mas, ini targetnya di menjelang akhir dua periode, apa saja yang ingin diturunkan?
Tadi kan kita bisa bicarakan mengenai pendidikan, kesehatan, dan juga IPM.
Target-target atau angka-angka yang ingin diturunkan, Mas?
Lebih pada konversinya adalah angka kemiskinan secara akumulatif.
Bicara 10% mau kita turunkan di bawah 10%.
Maka kalau di dalam kemiskinan berarti ada ruang pendidikan, ada ruang kesehatan.
Kesejahteraan, pertumbuhan ekonomi, inflasi.
Konten-konten ini nanti akan terkorupsi menjadi angka kemiskinan lagi harus turun.
Berarti kalau Wonogiri turun, merepresentasikan pendidikannya lebih baik.
Pelayanan kesehatannya lebih baik, IPM-nya akan lebih tinggi.
Inflasinya akan lebih rendah, pertumbuhan ekonominya akan lebih tinggi.
Nah, indikator-indikator inilah yang akan kami capai dengan apa?
Wonogiri angka kemiskinannya harus turun.
Oh, kesehatan gratis yang belum daftar, ini kan janji.
Kalau besok tidak terbukti, berarti mendowngrade keberadaan PDI Perjuangan.
Kita harus berubah. Mas.
Apa dipanggil Mas Jeke?
Jeke adalah nama hoki kami.
Kalau orang Jawa itu nama Joko kan banyak.
Joko, Bambang, Eko itu kan banyak.
Maka harus tampil beda.
Yang bisa membedakan hanya nama, maka namanya.
Berarti kan awalnya pengusaha, terus ke politik.
Susah nggak sih adaptasinya, Mas?
Karena kan nggak ada backgroundnya katanya ya.
Kalau bicara itu kan banyak teman, banyak senior.
Kita bisa banyak belajar.
Yang penting kita open saja, terbuka.
Terhadap masukan, saran, tidak anti kritik.
Maka ya alhamdulillah teman-teman komitmennya luar biasa.
Untuk saling berkontribusi, saling menguatkan.
Dalam proses adaptasi observasi di lapangan.
Alhamdulillah semua berjalan baik.
Dan pada akhirnya dari
Kami terus belajar, didampingi teman-teman ya.
Ya dengan bismillah.
Spill-spill dikit dengan bagi-bagi motor.
Bisa ceritain itu gimana, Mas? Hampir 200-an motor dibagikan itu. Tepatnya.
hampir dua ratus an motor dibagikan
Empat sepeda motor kepada kepala desa dan kepala kelurahan.
Kenapa kami harus memberikan inventaris baru?
Kepada para kepala desa dan kepala kelurahan kami.
Pertama, motor yang dipakai itu sudah berusia 10 tahun lebih pada waktu itu.
Yang kedua, Medan Wonogiri cukup luar biasa.
Konturnya, topografinya berbukit-bukit dan bergunung-gunung.
Dan yang lebih prioritas karena para kepala desa sudah menunjukkan kinerja.
Prestasi yang cukup luar biasa.
Ditandai dengan indeks pembangunan IDM kami.
Indeks desa membangun kami meningkat.
Terus tata kelola dana desa kami terbaik se-Jawa Tengah.
Pencairan dan pelaporan skema 40-40-20 terbaik se-Jawa Tengah.
Lah, menurut kami ini adalah sebuah giroh.
Sebuah semangat yang harus diapresiasi oleh pemerintah.
Bentuk apresiasinya adalah diberikannya sebuah fasilitas.
Kerja dalam bentuk inventaris sepeda untuk apa?
Meningkatkan kerja dan kinerja aparatur pemerintahan.
Gimana tanggapannya Mas dengan adanya kritik-kritik?
Kalau dibilang ini banyak skala prioritas yang lain dibandingkan bagi-bagi motor gitu.
Boleh, tidak ada masalah.
Saya akan meluruskan, tidak bisa dong bagi-bagi motor.
Terkecuali desa kami tidak berprestasi.
Terkecuali capaian pemerintah kami tidak ada perbaikan.
Terkecuali infrastruktur kami belum pada tataran terselesaikan.
Itu namanya bagi-bagi motor.
Selesai, kinerja pemerintahan oke.
Aparatur pemerintahan desa oke.
Kolaborasi dana desa dan APBD-nya berjalan dengan baik.
Dipotret oleh BPK, kita mendapatkan wajar tanpa pengecualian.
Hanya tinggal 3 rekomendasi perbaikan.
Menurut kami itu adalah sebuah kondisi yang wajib kita berikan apresiasi.
Kepada siapa? Para kepala desa, para kepala kelurahan.
Berarti uangnya ini memang sumbernya juga dari kinerja.
Ya, kita akan menyampaikan bahwa.
Tata kelola dana desa, di situ ada indeks prestasi.
Kita mendapatkan akumulasinya, yang lainnya turun.
Kami dari 313 miliar dapat tambahan 35 miliar.
Jadi 352 miliar.
Kalau itu hanya untuk 9,4 miliar sepeda motor, kami masih 26 miliar.
Yang kita bagi ke 17 desa, 30% dari 251 desa, berarti 17 desa kami distribusi.
Sesuai dengan kebijakan dari Kemenkeu.
Jadi menurut kami kebijakan kami adalah kebijakan yang terstruktur.
Kebijakan terukur, kebijakan yang tidak tendisius.
Mas, ini untuk jadi seorang bupati ya, biaya politiknya tuh berapa sih, Mas?
Kan cukup besar sepertinya.
Kalau biaya politik di kami periode kedua kita gratis.
Dengan menggelar sarasehan-sarasehan menghadirkan warga menjadi ruang edukasi publik.
Menjadi ruang untuk kita saling mendialogkan.
Apa yang menjadi pemikiran warga, apa yang menjadi kewenangan pemerintah.
Di situ di ruang dijadikan ruang artikulasi.
Dan pada akhirnya nanti kita perjuangkan bersama, kita wujudkan dengan kebijakan-kebijakan pemerintah.
Dengan begitu trust terbangun.
Saat masyarakat percaya, kami menang 84% tanpa harus kampanye, cetak kaos, dengan janji-janji.
Cukup bicara bukti.
Terus ini kan berarti periode terakhir ya.
Ini kan periode terakhir Mas Jack untuk.
Berada di Kabupaten Wonogiri memimpin seperti itu.
Rencananya ke depannya seperti apa?
Apakah ingin mencoba, ini kan dengan modal yang cukup kuat ya, kepercayaan hampir 98%.
Kemudian juga sudah punya pengalaman di birokrasi.
Apakah ini juga akan jadi modal untuk langkah atau lompatan lebih tinggi lagi?
Mungkin jadi caleg, calon legislatif?
Kami adalah pribadi yang diberi kesempatan mengabdikan diri melalui partai politik.
Bagi saya itu sudah penghormatan yang cukup luar biasa.
Maka kami akan fokus menyelesaikan tugas dan tanggung jawab saya sebagai Bupati Wonogiri.
Karena apa? Saya ingin mewujudkan cita-cita kami yang paling mendasar, yaitu apa?
Mengurangi angka kemiskinan.
Agar stigma Wonogiri itu menjadi stigma yang positif.
Maka kami ingin mengangkat harkat dan martabat masyarakat Wonogiri.
Yang dulu distigmakan miskin.
Kalau dengar Wonogiri pasti konotasinya gaplek, miskin, kering.
Lah ini akan kami intervensi.
Alhamdulillah dari 13% sudah 10.
Dari 10, harapan saya nanti di akhir masa jabatan saya bisa di bawah 10%.
Satu digit angka kemiskinan itulah target prioritas yang akan kami perjuangkan bersama.
Sebagai ketua DPC ini juga mempunyai peran kuat untuk bisa meraup suara untuk pemilu 2024 di sini.
Seperti apa strategi dan juga peran Mas Jekek ini untuk di Jawa Tengah, khususnya di Wonogiri sendiri?
Pendekatan seperti apa?
Kalau bicara elektoral kan tentu bicara responsibility public.
Tetapi bicara respon kaitannya dengan bagaimana kita bisa menyampaikan visi dengan baik.
Bisa menjelaskan visi ini dengan detail, bisa membuka ruang untuk beraudiensi.
Bisa kita jawab dengan detail dan bisa kita wujudkan dengan kebijakan.
Itulah pola pendekatan yang kami lakukan bahwa ada penggagasnya.
Pemimpin harus bisa menggagas, harus bisa menyelaraskan, dan harus bisa memberdayakan.
Maka gagasan penyelarasan dan pemberdayaan itu bukti sudah kami lakukan.
PDI Perjuangan adalah wadah, saya adalah instrumen ada di dalamnya.
Program adalah representasi dari visi, prestasi adalah capaian, kompetensi adalah janji.
Oh, kesehatan gratis yang belum daftar, ini kan janji.
Kalau besok tidak terbukti, berarti mendowngrade keberadaan PDI Perjuangan.
men downgrade keberadaan pdi perjuangan